Jangan.
tolong pak teruskan
Milyon.
Puluhan orang tua siswa Sekolah Dasar Negeri 03 Jugosari
Desa Jugosari, Candipuro, Lumajang, Jawa Timur.
Kini memiliki rutinitas baru.
Para orang tua ini harus menggendong putra-putri mereka.
Untuk menyeberangi Sungai Regoyo saat berangkat atau pulang sekolah.
Hal ini terpaksa dilakukan lantaran jembatan penghubung Desa Sumberlangsep
Dan Desa Jugosari ambruk.
Akibat diterjang banjir lahar dingin Gunung Semeru pada awal Januari lalu.
Meski berbahaya, mereka menyebut tidak punya pilihan lain.
Karena inilah akses terdekat warga ke desa seberang.
Mereka berangkat itu kebanyakan mereka digendong sama orang tuanya.
Karena anak-anak sudah berpakaian, memakai sepatu, memakai seragam.
Jadi tidak memungkinkan bagi anak-anak untuk menyeberang.
Jadi kebanyakan anak-anak itu digendong.
Sama orang tuanya bergantian.
Diantar sama bapak, terus sampai di Laharan itu dicengklek sama bapak.
Karena arusnya itu banter.
Beras harusnya.
Para orang tua dan siswa berharap.
Pemerintah Kabupaten Lumajang membangun kembali jembatan di Desa Jugosari.
Agar aktivitas warga kembali normal.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.